Hujan deras yang melanda Desa Tumpuk Ponorogo kembali menelan korban jiwa.
Seorang ibu dan bayinya yang baru berusia 2 bulan tewas tertimbun tanah longsor.
Proses evakuasi pun berlangsung dramatis karena tim SAR kesulitan mengeluarkan tubuh korban dari dalam lumpur.
Proses evakuasi dua korban, ibu dan bayinya, warga desa Tumpuk, Kecamatan Sawoo yang tertimbun tanah longsor Minggu malam ini berlangsung dramatis.
Setelah menemukan jenazah korban, Venesia Aulia, bayi berusia 2 bulan dari tumpukan material lumpur, tim SAR langsung membopongnya untuk dibawa ke rumah duka.
Setelah 5 jam berjibaku dengan material longsor, petugas berhasil menemukan ibunya Lia Lestari.
kedalaman ini kurang lebih hampir tiga meter
Sebelumnya tanah longsor ini terjadi setelah hujan deras mengguyur wilayah Ponorogo selama berjam-jam.
Kejadian longsor secara tiba-tiba dari sekitar lereng gunung membuat dua korban tak dapat menyelamatkan diri.
Tadi kan hujan deras, Mas, mulai jam 4, jam 4 sore. Terus itu kejadian 5.30.
Sebelumnya di dalam rumah itu ada berapa orang, terus yang tertimbun berapa orang?
yang tertimbun dua
Dua, bapak mbahnya dua orang itu terus lari karena tahu longsor.
Usai dimandikan, kedua jenazah langsung disolatkan dan dimakamkan di pemakaman setempat.
BPBD menghimbau kepada warga untuk terus waspada mengingat curah hujan tinggi terus terjadi di kawasan lereng gunung.